Jadi saya mesti gimana gini?
Kalau saya baru main kemarin sih ya.
Ini kita udah world number one, udah menang terus.
Kalau mau menangin kita dengan cara gini ya jangan begitu dong.
Ya ganggu banget lah.
Gimana mau main sekarang, saya servis aja nggak bisa.
Jadi pincang satu dia doang yang servis.
Paro doang berarti saya main.
Jadi gini-gini terus ya.
Saya orang servisnya di sini.
Kalau saya servisnya segini.
Tadi kan udah diukur segini.
Saya mana pernah ini segini.
Berarti saya seharusnya gini.
Ya mainnya.
Kurang lebih lah.
Cuman nggak dapat lah kalau mau main dengan cara gitu ya.
Nggak enak lah mainnya.
Kalau mau menang bilang aja gitu.
Jangan kayak begitu-begitu, ribet banget.
Kalau baru tanding.
Servis saya nggak berubah.
Nggak tahu, orang dia matanya aja udah merah gitu.
Gitu liatnya.
Ya semua tergantung wasitnya juga.
Saya kemarin nggak apa-apa.
Masa di All England nggak ada apa-apa?
Masih di sini terus.
Maksudnya ini sama yang lain beda gitu.
Ya nggak tahu.
Kalau digituin terus gimana?
Kalau mereka pengen banget kita kalah ya gimana?
Kalau default.
Enggak.
Tapi.
tapi secara pertarungannya
Ya bingung kita nyambungannya mainnya gimana.
Udah lapangannya angin terus.
Saya juga baru main kan.
Terus. Ya kan.
Kencang juga ke sana.
ya posisi disini ya
Digituin out. Jadi sebenarnya butuh pertandingan lebih lagi.
Nggak sih kemarin itu buat ini nyoba lapangan?
Cuman tadi pengaruh wasit banget sih.
Kalau lapangan sih ya kita udah biasa main kan.
Pasti tahu lah.
Musuhnya juga sama kan.
Ya, nggak ada komentar.
No comment.
Lagi untuk Korea, untuk lawan Korea besok.
Bagaimana? Kira-kira? Ya nggak.

untuk korea besok bagaimana
ya gak tau
Kalau diturunin ya belajar lagi.
Terus kita juga mau protes sama BWF.
Gimana rule-nya itu kan nggak pasti.
Yang tadi servis aja suruh main bulu tangkis deh.
Suruh ngerasain gimana.
Kalau kita sekali dua kali kena foul itu.
Pengaruhnya kayak gimana.
Kalau dia pernah main pasti dia pernah ngerasain.
Kalau besok bermain lagi, apakah akan lebih hati-hati gitu atau gimana tuh?

Main.
Servisnya dari sini.
Udah pendek gini.
Yang tinggi-tinggi aja nggak apa-apa kan aneh.
Nggak mungkin lah.
saya servisnya lebih tinggi daripada yang tinggi tinggi satu ratus sembilan puluh
190. Ya kan? Saya 160-an, dia 195.